Di seluruh Indonesia sudah dilakukan tes PCR sebanyak 1,49 juta dan Jakarta melakukan 732 ribu lebih dari seluruh jumlah orang tes di Jakarta, di Indonesia.
Masifnya tes yang dilakukan ini dalam rangka menyelamatkan nyawa warga Jakarta.
Beberapa hari terakhir kita menyaksikan angka kematian yang meningkat.
Walau tingkat kematiannya menurun. Tingkat kematian itu artinya angka statistiknya. Prosentase yang meninggal, jumlah orang meninggal dibagi jumlah kasus, memang menurun tingkat kematian.
Tapi nominalnya, jumlah orang yang meninggalnya mengalami peningkatan yang cukup tinggi.
Nah, itu sebabnya dengan dilakukan massive testing kita berharap bisa nantinya kita menyelamatkan lebih banyak nyawa di Jakarta, karena itulah tugas utama kita.
Jadi kalau dihitung dengan standar yang diharuskan di WHO, di Jakarta ini sudah dilakukan pengetesan lebih dari 4 kali lipat standar WHO.
Dan kita akan terus tingkatkan testing.
Bahkan ke depan.
2 pekan ini khusus tracing akan dilakukan peningkatan secara sangat signifikan.
Nanti kami akan jelaskan.
Ini adalah gambaran situasi di Jakarta.